Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso mengaku tidak tahu penyebab harga beras masih tinggi meski telah menggelontorkan beras ke pasar.
Budi Waseso menduga adanya mafia di balik harga beras di dalam negeri yang terus naik.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso mengumpulkan sejumlah pedagang beras Jumat pagi.
Para pedagang mengaku jika kondisi normal, stok beras per hari sekitar 40 hingga 50 ton.
Sementara saat ini hanya 20 ton beras.
Buas mengungkapkan pasokan beras yang kurang menjadi alasan impor beras dilakukan.
Untuk itu sejak 2023, Bulog telah menggelontorkan 100 ribu ton beras di seluruh Indonesia. Yang saya hormati
Melalui program stabilisasi pasokan dan harga pangan atau SPHP.
Buas menduga ada mafia yang menyebabkan harga beras masih tinggi.
Padahal Bulog telah menggelontorkan beras ke pasar dan memberikan harga murah ke pengusaha beras sebesar Rp8.300.
Untuk beras kualitas premium agar masyarakat bisa membeli dengan harga terjangkau.
Saya tidak tahu.
Kenapa begitu banyaknya yang kita lepas, harganya tetap tinggi?
Pasti ada sesuatu.
Ya, kalau saya mantan polisi, mantan Kabareskrim, saya sudah tahu.
Sebenarnya sudah tahu.
Dan saya juga tidak bodoh-bodoh amat gitu loh.
Kalau tanda kutip ada mafia, memang ada.